Saat menjalankan ibadah puasa selama satu bulan, tubuh kita terbiasa mengonsumsi makanan dan minuman dengan pola yang teratur.
Saat Lebaran, kita cenderung makan secara berlebihan dengan menu makanan tinggi kalori seperti kue Lebaran dan makanan bersantan.
Ditambah lagi aktivitas fisik yang jauh berkurang.
Hal itulah yang membuat banyak orang mengalami kenaikan berat badan setelah Lebaran.
Setiap orang memiliki kebutuhan kalori harian yang berbeda sesuai dengan usia, jenis kelamin, berat dan tinggi badan, serta aktivitas fisik.
Rata-rata wanita dewasa membutuhkan sekitar 1.600 hingga 2.400 kalori per hari. Sementara pria dewasa berkisar di antara 2.200 hingga 3.200 kalori.
Untuk memudahkan pengaturan pola makan, seseorang dengan kebutuhan kalori 1.500
Misalnya, bisa membaginya menjadi 300 kalori saat makan pagi, 100 kalori saat kudapan pagi, 600 kalori saat makan siang, 100 kalori saat kudapan sore, serta 400 kalori saat makan malam.
Namun, penghitungan kalori saja belum cukup.
Hal yang paling utama adalah sumber kalori harus didapat dari makanan yang bergizi seimbang.
Sebaiknya konsumsi karbohidrat itu 3-4 porsi aja satu hari.
Itu bisa dari entah itu nasi, entah itu umbi-umbian, ubi, ataupun roti itu bisa.
Mau itu nabati, mau itu hewani, kayak misalkan ikan, daging, telur, itu bisa dibagi-bagi ke setiap makannya.
Terus nabati juga sama, bisa kayak tempe tahu.
Misalkan di makan siang sama malam bisa kayak gitu.
Terus usahakan setiap makan ada sayur sama buah.
Untuk memudahkan pemenuhan gizi seimbang, Kementerian Kesehatan telah mengeluarkan anjuran tentang isi piringku.
1/3 bagian piring diisi dengan karbohidrat.
1/3 diisi dengan sayuran.
1/6 bagian piring diisi lauk pauk dengan kandungan protein nabati dan hewani.
Serta 1/6 bagian lainnya.
Dalam setiap mengkonsumsi makanan, baik itu makan pagi, makan siang, atau makan malam,
Upayakan semua kebutuhan nutrisi terpenuhi.
Yakni karbohidrat, protein nabati dan hewani, sayur-sayuran, buah-buahan, dan juga air putih.
Untuk porsinya, sarapan ini bisa lebih banyak sekitar seperempat sampai sepertiga kebutuhan kalori kita.
Sisanya bisa dibagi untuk makan siang, snack sore, dan makan malam.
Dan jangan lupa juga.
Angga Putra, Ruswan Rusmana, Bandung, Jawa Barat.